Polda Papua Tengah menyelidiki informasi dugaan pembunuhan terhadap sejumlah pekerja proyek.
Yang tengah membangun jembatan di wilayah Kabupaten Nduga, Papua.
Dari informasi yang diterima Polda Papua dari masyarakat,
Menyebutkan para pekerja proyek ini disebut merupakan pekerja dari PT Istaka Karya.
Belum dipastikan jumlah korban yang terbunuh dan siapa pelakunya.
Lokasi kejadian berada di Duga, di Kali Yigi dan Kali Aurak, Distrik Yigi, Kabupaten Nduga, Papua.
Kabid Humas Polda Papua Kombes Pol Ahmad Mustafa Kama menyebutkan,
Saat ini personel gabungan TNI dan Polri telah diterjunkan untuk mengecek informasi tersebut.
Dan untuk memastikan informasi pembunuhan sejumlah pekerja proyek di Papua ini,
Kami sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Papua Kombes Pol Ahmad Mustafa Kamal.
Halo Bapak, Bapak bisa Bapak jelaskan bagaimana kronologi kejadian?
Jadi tadi siang kita dapat informasi dari masyarakat, termasuk dari manajer daripada Istaka Karya.
Mengabarkan bahwa telah terjadi pembunuhan yang dilakukan oleh kelompok kriminal bersenjata.
Karena mereka menggunakan senjata terhadap para karyawan yang sedang membangun jembatan di Kaliaruk dan di Yigi di Kabupaten Nduga.
Ini sedang melakukan pembangunan jembatan di dua titik.
Dua camp ini diserbu oleh kelompok kriminal bersenjata.
Dan beberapa orang lainnya sempat melarikan diri dan menyelamatkan diri.
Di hari pertama tanggal 1 itu informasi yang kita dapatkan 24 dibantai di lokasi.
Terus kemudian yang 8 orang dari mereka.
Sempat mengamankan di salah satu rumah tokoh masyarakat yang ada di Duga.
Namun pada hari Minggu didatangi oleh kelompok tersebut dan dieksekusi.
Dari 8 itu 7 orang ditembak mati dan satu orang belum diketahui keberadaannya.
Apakah yang bersangkutan ini sempat melarikan diri atau menyelamatkan diri dari.
Cengkraman dari kelompok kriminal bersenjata demikian.
Bapak, berapa jumlah korban yang tewas? Apakah sudah dikonfirmasi bahwa korban tewas adalah 7 orang?
Keterangan dari masyarakat dan dari pihak perusahaan itu kita dapatkan.
Hari pertama itu 24, hari kedua hari Minggu itu ada.
Maka dari itu tadi Bapak Kapolda perintahkan.
Kepada Kapolres untuk koordinasi dengan pihak TNI dan Kapolres Jayawijaya dengan Dandim.
Memerintahkan langsung menuju ke lokasi.
Namun di mendekati distrik tersebut itu diblokir jalan.
Sehingga sampai menjelang maghrib ini rekan kami belum dapat melalui atau sampai kepada TKP yang diinformasikan kepada kita.
Sehingga kami dari pihak kepolisian.
Dari TNI Polri masih melakukan upaya-upaya untuk sesegera mungkin dapat mencapai ke titik lokasi.
Untuk memastikan informasi dan laporan masyarakat untuk segera kita bisa kita tindak lanjuti.
Karena kalau seandainya memang itu peristiwa itu terjadi,
Barang tentu kita untuk kita dapat evakuasi para korban.
Kemudian kita olah TKP.
Kemudian kita dapat mengumpulkan barang bukti.
Dan sesegera mungkin kita dapat melakukan penangkapan terhadap para pelaku.
Bapak, bisa Bapak konfirmasi ulang berapa total korban yang tewas dan juga yang terluka?
Jadi keterangan dari yang kita dapat itu ada 30.
tiga puluh satu itu hari pertama ada dua puluh empat
Hari kedua pada hari Minggu ada.
Jadi untuk yang luka-luka belum kita dapatin keterangan yang lainnya.
Bahwa kita mudah-mudahan nanti setelah kita sampai ke TKP kita akan dapat kepastian.
Secara konkret sehingga kita dapat memperdalam peristiwa ini.
Apa modus dan lain sebagainya.
Karena ini kenapa warga masyarakat atau para pekerja ini kan dalam rangka upaya untuk membangun Kabupaten Nduga.
Mereka hadir di lokasi ini kan untuk mencari nafkah, untuk bagaimana bisa sesegera mungkin lintasan-lintasan di beberapa perkampungan.
Untuk antara Kabupaten Jayawijaya dengan Kabupaten segera dapat bisa dilalui dengan baik.
Demikian. Bapak, penyelidikannya ini sudah sampai mana dan apakah sudah ada dugaan siapa pelakunya?
Ini informasi keterangan dari yang kita dapatkan ini tidak lain dari kelompok-kelompok yang beberapa bulan yang lalu.
Melakukan pembantaian terhadap warga sipil pada menjelang pilkada itu.
Kelompok yang melakukan pemerkosaan dan asusila, bahkan kekerasan terhadap para guru dan tim medis.
Itu masih kelompok-kelompok mereka yang masih bercokol di sekitar Nduga demikian.
Baik, lalu hingga saat ini Bapak, apa tindakan yang sudah dilakukan oleh pihak kepolisian?
Jadi ada beberapa titik kekuatan TNI Polri yang ada di Kabupaten Jayawijaya.
Untuk segera mungkin karena tadi sudah berangkat dari.
TNI Polri untuk melakukan olah TKP atau mendatangi TKP.
Dan segera mungkin menindaklanjuti.
Kalau memang tadi saya tegaskan bahwa kalau memang itu terjadi peristiwa itu.
Olah TKP, mengevakuasi korban, kemudian melakukan penangkapan terhadap para pelaku.
Tentu kita beberapa titik pasukan yang ada di Jayawijaya dan beberapa kabupaten di kabupaten lainnya sudah siap untuk kita merapatkan ke.
untuk segera melakukan penangkapan terhadap para pelaku demikian
Hingga saat ini proyek ini masih berjalan dan apa tindakan dari pihak kepolisian untuk melindungi para pekerja?
Jadi yang pasti kita informasi ini kita pastikan dulu, Mbak.
Apakah ini peristiwa ini betul-betul terjadi.
Karena yang pasti kita tadi tidak dapat melalui distrik tersebut.
Karena di jalan masuk ke distrik itu di blokade oleh pepohonan yang melintang di tengah jalan.
Sehingga beberapa warga menginformasikan kepada kita bahwa di titik tersebut ada halangan, rintangan yang dapat menghambat perjalanannya mobil untuk ke sana.
Sehingga kita belum dapat menyentuh lokasi tersebut.
Mudah-mudahan segera mungkin kita dapat sampai ke TKP.
Kemudian kita akan melihat, meneliti, mencermati tentang peristiwa tersebut.
Sehingga kita akan lakukan langkah langkah yang lebih tepat strategis untuk.
segera bisa kita tangani. Baik, Bapak, terima kasih atas waktunya bersama kami di